Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah mengungkap partainya akan melakukan deklarasi pada bulan Juni mendatang.
Ia menyatakan PDIP tidak akan maju sendirian dalam pemilu 2024.
Ditemui di gedung DPR RI Rabu siang, Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah menyampaikan keputusan koalisi partainya.
Berada di tangan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Ia membocorkan pengumuman itu akan disampaikan pada bulan Juni mendatang.
Said juga mengungkap Puan Maharani akan kembali melanjutkan safari politik di bulan Maret.
Dan akan bertemu dengan para ketua umum partai politik.
Di antara partai-partai pasti saling intip lah. Kalau semua partai kayak ingin menang. Berarti kejutannya Maret itu salah satunya akan ada pengumuman kepolisian, Mas? Kalau soal pengumuman itu di tangan Ibu Ketua Umum dan sebagaimana disampaikan Sekjen bulan Juni. Oh, berarti di bulan Bung Karno itu Pak nanti.
Itu buat deklarasinya nanti di bulan itu.
Ya, insya mudah-mudahanlah sebagaimana disampaikan.